Lagi-lagi hanya demi konten, nyawa harus melayang sia-sia.
Seorang remaja meregang nyawa setelah tertabrak truk saat membuat konten menghadang truk bersama rekan-rekannya.
Detik-detik aksi hadang truk yang dilakukan empat remaja di Jalan Imam Bonjol, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi terekam CCTV.
Satu dari empat remaja tertabrak truk saat menghalangi laju truk yang sedang melaju kencang hingga tewas di tempat.
Alih-alih memberikan pertolongan, sejumlah rekan korban justru meninggalkan korban.
Atas peristiwa tersebut, pihak kepolisian sektor Cikarang Barat dan Polres Metro Bekasi telah mengamankan sejumlah saksi dan rekan korban untuk dimintai keterangan.